Iya, Bu. Sama satu lagi kamar yang di belakang, itu saya minta nanti pintunya kuncinya diganti. Soalnya itu bakal.
Jadi kamar pribadi saya. Baik, Bu, nanti semuanya saya perbaiki. Ayo, sekalian lihat dapurnya. Iya, Pak. Punten. Assalamualaikum.
Pangkalan nggak ada.
Masih pada berantakan kan?
Besok Bu Dokter sudah harus tempati rumah ini.
Pokoknya saya minta hari ini.
Rumahnya sudah harus bersih dan juga rapi ya, Kang.
Koswara, Bu.
Kamu itu sudah kecewain saya satu kali.
Saya kerjakan hari ini juga.
Saya ambil peralatan dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sedang apa, Kusoi?
Sedang baca, Pak Ustadz.
Tutup dulu bukunya.
Iya, Pak Ustadz.
Hidup itu teh bukan cuma.
Iya, itu betul sekali, Pak Ustadz.
Cintanya Allah bisa tercermin.
Dari cintanya manusia.
Hidup ini cuma masalah pemahaman.
Bisa menimbulkan pemahaman yang berbeda.
Tergantung latar belakang orang yang menafsirkan.
Menghormati perbedaan itu bagus.
Selama tujuannya sama-sama untuk kebaikan.
Nah, kalau benar dapat pahala dua.
Empati itu nama ilmunya.
Allah bisa mencintai kamu?
Kalau kamu udah.
Cuma menimbulkan rasa takut buat manusia.
Kalau kamu punya ilmu.
Jangan disimpan sendiri.
Nanti bisa busuk.
Iya, Pak Ustadz.
kamu udah capek tinggal sama emak
Apa sih enaknya tinggal sama nenek?
Memang gak enak tinggal sama nenek-nenek.
Tapi emak ini nenekmu.
Mak, Dede seneng kok tinggal sama emak.
Dari kecil kan Dede tinggalnya sama emak.
Dedeh, berbakti sama nenek itu nilai ibadahnya tinggi.
Biar kamu nanti bisa mencium bau surga.
Pasar melulu tiap hari.
Jangan-jangan mau ketemu anaknya si Kemet.
Sobri teh bener-bener sayang sama Dedeh.
Dedeh cantik nggak percaya.
Kalau percaya, kenapa nanya?
Soalnya teh emak udah gak bisa ditinggal-tinggal, A.
Terus Dede gak bisa tiap hari ke sini lagi.
Terus gimana caranya kita ketemu lagi?
Asobri teh pasti tahu caranya.
Kalau emang sayang bener sama Dedeh.
Ya, terima kasih.
Dari mana tuh, Kang?
Nah, itu si Maman bikin malu saya.
Ngerjain rumah Bu Clara.
Gak bener, asal-asalan.
Saya kan jadi malu sama Pak Sekdes.
Pak Sekdes teh baik banget kan sama saya, sob.
Kang Koswara nggak jualan cilok?
Jadi semuanya berapa, Cek?
Ribu. Terima kasih ya.
Sami-sami.
Nyari siapa, Kang Dadang?
3 jam ya.
Nenek tahu kemarin kamu bohongin nenek.
Ya kan kemarin dapat bonus satu nih.
Pokoknya 3 jam.
Eh, Mang, ingetin ya, 3 jam.
Ada neneknya Edward.
Yaudah yuk, pindah aja yuk ke warnet lain yuk.
5.000. Punya? Berapa, Mas? 5.000.
Nuhun ya. Jam berapa sih?
Kang, enak kosong kan?
Kalau saya mah pegang Barca, kamu pegang mana?
Istri kerja jauh-jauh ke luar negeri.
Kalian malah main judi.
Iya, Mak. Ya, ya, ya.
Kang, teu jadi.
Aduh, ini mah bisa bangkrut atau warnet saya.
Ini dia nih ngikut mulu.
Besok-besok mah saya harus larang nih.
Ceng, tapi kan si Febri ada di depan.
Nanti kalau si Dadang nanya sama si Pebri kita di mana.
Kan pasti dikasih tahu sama si Pebri.
Aduh, Kum, udah tenang aja.
Saya teh tahu Dadang orangnya gimana.
Lebih baik mati ketabrak kereta daripada nanyain kita.
Kum, Aceh ngomong apa sih, Kum?

Suara Dadang, suara motor Dadang. Hah? Dadang?
Kamu lagi ngapain?
suara dadang suara motor dadang
Sampai jumpa.

ampuh gak puas hahaha

Sampai jumpa.